Bertempat di kantor penjualan tiket Garuda Indonesia Ambarukmo, Yogyakarta.
Ratna mengaku tertarik mendapatkan tiket murah untuk memenuhi tuntutan dinas.
Dan kebutuhan liburan keluarga tujuan Jakarta dan Bali.
Sales Office Travel Fair menjadi andalan wanita pegawai swasta ini.
Untuk meraih harga tiket pesawat terbaik.
Jadwalnya sesuai dengan kebutuhan saya.
Dan maksudnya yang juga bisa fleksibel, tidak terlalu ketat.
Dan juga selain itu juga harga.
Ya, maskapai Garuda Indonesia secara resmi mulai menggelar penjualan tiket penerbangan berbagai tujuan.
Bertajuk Sales Office Travel Fair mulai Senin siang.
Penumpang penerbangan domestik tujuan Jakarta, Bali, Yogyakarta,
Labuan Bajo, dan kota-kota besar bisnis dan pariwisata se-Indonesia.
Dibidik maskapai milik BUMN tersebut.
Untuk meningkatkan penjualan tiket.
Tak luput penerbangan rute internasional dari Jakarta ke Singapura, Kuala Lumpur, Bangkok,
Dan kota-kota besar lainnya turut mendapatkan potongan harga.
Tujuan kita yang pertama, kenapa kita laksanakan secepatnya, karena dekat liburan ini.
Dan kita kan boleh dibilang ini adalah liburan pertama maskernya dibuka gitu ya.
Jadi harusnya bisa menikmati lebih normal, lebih bahagia dengan seluruh keluarga.

Dalam pelaksanaan SOTF kali ini, Garuda Indonesia menggandeng Bank Mandiri.
Untuk memberikan keuntungan tambahan bagi pelanggan Garuda dan nasabah kartu kredit Mandiri.
Menjadi penarik pelanggan untuk segera membeli tiket penerbangan favorit liburan kali ini.
Ada dua hal dulu sebelum kita bicara diskon ya.
Pertama, kenapa kita kerjasama dengan Garuda?
Pertama, ini adalah salah satu bentuk kolaborasi.
Dua BUMN dalam ini Bank Mandiri dan Garuda.
Kedua, sebagai bentuk dukungan Bank Mandiri terhadap pengembangan pariwisata.
Khususnya adalah pariwisata domestik.
Dalam kesempatan yang sama, Ketua DPD Gabungan Industri Pariwisata Indonesia.
GIPI DIY Bobi Ardianto mengatakan.
Saat ini tren pariwisata kota Yogyakarta dalam kondisi naik dan membaik.
Termasuk peningkatan kunjungan wisata di daerah kabupaten sekitar kota Yogyakarta.
Dan tentunya dengan program
Jadi Garuda dan Mandiri ini tentunya memberikan satu akselerasi buat industri.
Karena memang permasalahan di industri adalah di akses sebenarnya.
Bagaimana tadi kemudahan, kenyamanan, akses dan harga yang terjangkau dari sisi beberapa program ini.
Tentunya akan memberikan akselerasi dalam perkembangan pariwisata kita ke depan, termasuk di recovery sekarang ini.
Di tengah tren pertumbuhan jumlah penumpang pesawat Garuda.
Gelaran Sales Office Travel Fair ini ditargetkan meraup transaksi sebesar 50 miliar rupiah.
Dalam 10 hari penyelenggaraan.